Saya juga bukan siapa-siapa buat Bapak. Tapi saya akan terus melindungi Bapak ini, Pak. Jadi kalau Bapak
Silakan Bapak pukul saya duluan. Pukul aja saya, Pak. Kamu sudah gila. Nekat kamu. Pak Prabu, Bapak terserah mau nyebut diri Bapak seperti apa, Pak. Bapak mau bilang kalau Bapak itu jahat, nggak punya hati, itu terserah, Pak. Tapi saya sampai
Sekali nggak beranggapan seperti itu. Tapi gara-gara Aini melihat orang ini, Aini jadi hampir tahu kalau saya yang sudah membunuh Ihsan. Dan Aini jadi sempat meninggalkan.

Kalau dia memang Ihsan, saya harus lenyapkan dia untuk selama-lamanya.
Agar dia tidak mengambil Aini dari saya.
Dan agar dia tidak bisa menyakiti Zahira.
Untuk membalas dendam ke saya.
Kali ini, saya akan lenyapkan dia dengan tangan saya sendiri.
Kalau dia memang Ihsan, saya harus lenyapkan dia untuk selama-lamanya.
Agar dia tidak mengambil Aini dari saya.
Dan agar dia tidak bisa menyakiti
Jangan, jangan, Pak. Jangan pukul dia.
Ini semua gak ada urusannya sama kamu, Amira.
Dia pantasnya dihajar dan dipukul.

Dia bukan siapa-siapanya kamu.
Buat apa kamu bela dia?
Mentang-mentang dia ini mirip dengan ayah kamu.
Kamu bela dia seperti gitu?
Dia ini bukan siapa-siapanya kamu.
Dia ini seorang bajingan.
Menyingkir dari situ, awas!
Enggak, Pak, saya mohon jangan.
Saya nggak akan minggir sampai Bapak janji nggak akan mukul dia.
Dia memang bukan siapa-siapa saya, Pak.
Tapi dia papanya Rizky, papanya teman saya.
Mama Ida salah apa sama Bapak sih?
Saya bilang minggir dari situ, Amira.
Saya tidak akan memberikan kesempatan kepada orang yang sudah mengganggu rumah tangga saya.
Apalagi sudah berani membawa lari Zahira, minggir!
Saya bersumpah, seujung rambut saja Zaira itu disakiti.
kehormatan dan keluarga ini
mereka akan selalu menangkap zahira
mereka akan selalu menangkap zahira
mereka akan selalu menangkap zahira

Adalah segala-galanya bagi saya.
Mengganggu keluarga saya sama saja.
Mempermainkan kehormatan saya.
Saya tidak akan membiarkan orang seperti ini hidup.
Minggir, Amira, minggir!
Tapi jangan pukul dia, Pak.
Saya mohon jangan, Pak.
Baik, kalau kamu nggak mau minggir.
Saya bisa bikin kamu menyingkir dari situ.
saya bisa bikin kamu menyingkir dari situ

Kamu mengganggu rumah tangga saya.

Saya bilang jangan pukul dia, Pak.
Saya mohon jangan pukul dia.
Jangan sakitin dia.
Minggir kamu, Amira.
Kamu.
Kamu berani menantang saya?
Enggak, Pak. Tolong jangan sakitin dia, Pak.
Minggir saja dari situ.
Enggak, Pak. Kalau Bapak mukul dia berarti Bapak jahat.
Kamu berani melawan dan bilang saya jahat.
Saya.
Saya tunjukin bagaimana jahatnya saya.
Hei, kalau kamu seperti ini,
Jangan kira saya tidak berani untuk menyakiti kamu, Amira.
jangan kira saya tidak berani untuk menyakiti kamu amira
Kamu itu bukan siapa-siapanya saya.
Dan kamu tidak ada apa-apanya dibanding dengan keluarga.

Dia tega memukul kamu, Amira.

Itu yang ingin kamu dengar dari orang jahat seperti saya.
Saya dengar, Pak.
Saya tahu itu.

Saya juga bukan siapa-siapa buat Bapak.

Tapi saya akan terus melindungi bapak ini, Pak.
Jadi kalau Bapak mau, silakan Bapak pukul saya duluan.
Pukul aja saya, Pak.
Kamu sudah gila!
Bapak terserah mau nyebut diri Bapak seperti apa, Pak.
Tapi saya sama sekali nggak beranggapan seperti itu.
Di dalam lubuk hati Bapak itu sebenarnya Bapak orang yang
Tapi kebaikan Bapak.
Karena Bapak terlalu banyak mengalami.
Kesakitan dan kesedihan, Pak.
Saya tahu hal itu karena saya juga pernah.
Merasakan seperti itu, Pak.
Setiap saya lagi marah.
Saya lagi sedih.
Saya pasti merasakan hal yang sama, Pak.
Tapi saya selalu ingat.
Sama Allah, Pak.
Saya kembali ingat sama ibu sama ayah saya.
Itu semua benar kan, Pak?
Bapak bukan orang yang seperti itu kan?
Mungkin sekarang Bapak memang
Itu semua benar, Pak.
Apa yang saya bilang itu semua benar.
Karena dari semua kebaikan Bapak ke saya, Pak.
Saya bisa ngerasain hal itu.
Tapi kalau memang Bapak
Pasti pengen nunjukin kekuatan Bapak.
Bapak silakan pukul saya, Pak.
Bapak pukul aja.

atau mengumpulkan reaction dari bapak tuhan
Turut ya.

sekarang ya berhenti punya jumat ya

saya nggak mau kamu disakiti

Jangan ada sepatah kata pun keluar dari mulut bau kamu itu.
Nekat, kamu benar-benar nekat.
Benar kan, Pak?
Semua yang saya bilang tadi itu benar kan, Pak?
Karena saya yakin banget.
Saya tahu Pak Prabu bukan orang yang seperti itu, Pak.
Kamu gak usah peluk saya.
Kamu memang anak yang cerewet.
Kamu bikin saya lemah dengan kata-kata kamu itu.
Saya nggak suka lemah.
Saya ini bukan orang yang lemah, tahu kamu?
Apa yang udah aku lakukan?
Tadi aku udah meluk Pak Prabu.
Bahkan aku berani bertaruh nyawa buat dia.

Sampai jumpa.